Saudara, setelah polisi menangkap dan menetapkan Pegi sebagai tersangka kasus pembunuhan Vina.
Kini muncul sejumlah kesaksian yang menyebut Peggy tidak terlibat dalam kasus tersebut karena tidak berada di lokasi peristiwa.
Kita akan ulas soal ini bersama pengacara keluarga Vina, Dewi Intan.
Yang juga akan kita sapa adalah pengacara rekan kerja Peggy, ada Pak Tony dan juga rekan kerja Peggy Pak Suharsono.
Saya mau tanya ke Pak Suharsono dulu ya. Pak Suharsono ini rekan kerja Peggy betul ya?
Baik, saat kejadian Pak Suharsono yakin Peggy saat itu bersama Bapak di Bandung, bukan di Cirebon?
Yakin ada di Bandung. Kayak gitu sama saya.
Pulang itu malam ya, 27 Agustus 2016.
Pulang itu diantar sama Peggy, sama Ibnu, sama Robi.
Oh, jalan raya ke angkot.
Saya ke Leuwi Panjang.
Di Panjang saya naik mobil Goodwill jurusan.
Sampai di Cirebon sekitar jam 11-an malam.
Di atas ada rame-rame.
Tangga itu ke atas.
Itu ya dengar-dengar rumahnya Peggy-nya di ituin.
Peggy kan masih di Bandung.
Menuju ke Leuwi Panjang Terminal.
Ada nggak saksi lain yang juga bersama Peggy saat itu?
Apakah Peggy itu dari terminal itu ke Cirebon?
Tetap ada di Bandung.
Parman, terus Robi. Ya benar.
Masih ada di sana, di Bandung.
Oke, Robi dan Ibnu itu bersama Peggy.
Sampai kemudian momen yang awalnya diduga kecelakaan terhadap Vina itu terjadi ya?
Oke, saya ke kuasa hukumnya Pak Tony.
Kan beberapa terpidana, sekarang sudah terpidana.
Periksa lagi, kemudian menyatakan bahwa Peggy bukan pelakunya.
Tapi ada satu yang menyatakan Peggy itu adalah pelaku.
Ya, jadi pertama saya ingin mengatakan bahwa Peggy Setiawan.
Itu bukan pelaku pembunuhan.
Yang ada di DPO itu Peggy alias Perong.
Nah, ini dikuatkan dengan keterangan saksi-saksi.
Baik saksi-saksi teman kerjanya.
Maupun pemilik rumah atau pemilik proyek yang saat itu mempekerjakan.
Memberikan pekerjaan kepada bapaknya Pegi Setiawan, Pak Rudi.
Dan Pak Rudi mempekerjakan 8 orang termasuk Pegi Setiawan dan Bondol ini.
Nah, terkait kemudian ada keterangan 6 terdakwa.
Atau 6 terpidana yang tidak mengatakan, tidak menyebut bahwa Peggy.
Menyebut Peggy tidak terlibat, ya.
Ya, kalau saya begini.
Bu, di dalam putusan pengadilan itu ya, itu sebenarnya sudah inkrah.
Nah, sudah inkrah bahwa ada 11 pelaku.
Putusan pengadilan kalau belum ada upaya hukum lain ya.
Berarti putusan pengadilan itu dianggap benar.
Nah, saya membaca putusan pengadilan atas nama Rivaldi Aditya Wardana dan Eko Ramadhani, Bu.
Jadi motif dari peristiwa ini adalah motif antar geng.
Permulaan itu dari Andi.
Ya Bu, dari Andi ya.
Andi lah yang pada saat minum minuman keras, Bu ya.
11 terdakwa atau 11 terpidana ya.
11 pelaku pada saat habis di rumah Ibu Nining ya.
Kemudian pindah, Bu ya.
Nah, kemudian ke SMP 11 Perjuangan minum minuman keras di sini ya.
Nah, ini Andi ini ya.
Menyampaikan kepada 10 pelaku itu bahwa ia ada masalah dengan XTC.
Dan minta kepada mereka yang disebut di sini adalah Monreker.
Untuk mencari golongan atau geng XTC.
Nah, jadi gara-gara Andi itu.
Kemudian mereka ini, Bu, mencari ya, menghadang lah ya.
Nah, kebetulan pukul 21.
Lewatlah Muhammad Rizky.
Ya, korban berboncengan dengan Vina.
Dalam putusan ini, Vinanya memakai jaket XTC.
Lalu kemudian dilempari di situ, dilempari.
Kemudian di TKP 2 dipukul helmnya masih lolos, di TKP.
Dipukul bahunya lolos sampai terusnya.
Ini adalah pelaku atau otak pelaku dari peristiwa ini.
Jadi artinya Anda tuh mau ngomong bahwa Peggy itu bukan otak pelaku.
Tapi Peggy terlibat nggak, Pak Tony?
Tapi Peggy klien Anda ini terlibat atau enggak?
Di dalam putusan pengadilan.
Putusannya itu yang tiga itu Andi.
Dhani dan Peggy alias Perong.
Pegi alias Perong itu ciri-cirinya, Bu.
Polda masa Polda asal saja mengeluarkan DPO.
Tentu berdasarkan keterangan para pelaku dong.
Yang saya tanyakan adalah klien Anda ini terlibat atau tidak?
Yang Peggy yang dirilis oleh kepolisian itu bukan klien Anda?
Peggy yang dirilis kepolisian itu bukan Peggy klien Anda.
Saya ke Mbak Dewi, pengacara Vina.
Mbak Dewi, bagaimana Anda melihat perkembangan kasus ini?
Ya, dimulai dari penetapan tersangka PS ini ya.
Pada saat itu kan memang ada kepolisian rilis.
Informasi yang kami dapat baru-baru ini ya ternyata hanya satu yang mengaku itu Peggy.
Yang lainnya menyatakan bukan.
Itu informasi baru, itu informasi yang kami dapat.
Jadi ya sejauh ini ya kami mudah-mudahan pihak polisi mencermati lagi, menelaah lagi gitu.
Kami pun juga tidak mau jangan sampai ada ya salah tangkap gitu loh.
Mbak Dewi, ini kan yang tadi dikatakan kuasa hukum Peggy.
Peggy yang ditangkap, Peggy Setiawan, ini bukan Peggy DPO, bukan Peggy alias Perong yang selama ini dicari oleh pelaku.
Apa respon kuasa hukum dan juga keluarga Vina soal itu?
Ya, tentunya kembali lagi ke pihak kepolisian itu apakah sudah melakukan penyidikan secara cermat dan teliti gitu.
Apakah pada tahun misalnya pada, halo?
Ya, misalnya pada tahun tersebut, adakah fotonya pada tahun 2016 gitu.
Jadi ya mungkin kepercayaan masyarakat ya berkurang karena kurangnya.
Minimnya informasi dan bukti bukti yang kepolisian berikan seperti itu.
Misalnya hanya ijazah dan lain halnya gitu.
Itu kan mudah sekali gitu loh.
Pada saat itu apakah dilakukan tes DNA dan misalnya pada ditemukan.
Mohon maaf, sperma itu sperma siapa, kan harusnya pada saat itu prosesnya melewati proses-proses tersebut gitu ya.
Kita menilai apakah pada saat itu proses penyidikannya sudah benar atau belum gitu.
Pak Dewi, Pak Hotman kan menyatakan dari 5 terpidana itu mengaku bukan Pegi.
Pelakunya hanya satu yang kemudian mengaku.
Artinya pihak keluarga ini satu suara dengan Pak Hotman yang artinya juga ikut ragu kalau memang bukan Peggy pelakunya.
Ya, tentu pihak keluarga satu suara dengan tim kuasa hukum gitu.
Menanyakan sebenarnya dan meminta kepolisian lebih mendetail gitu, lebih memberikan informasi secara detail.
Kalau memang benar Peggy ini apa bukti buktinya gitu kan.
Jangan hanya misalnya mungkin sekarang dengan bukti bukti yang ada masih belum cukup seperti itu.
Mbak Dewi, soal DPO yang dihilangkan oleh kepolisian yang dinyatakan bahwa selama ini dianggap tersangka itu bicara asal.
Bahwa ada tersangka, ada pelaku lain.
Jadi artinya DPO selama ini yang dicari sebetulnya hanya satu bukan tiga.
Ya, itu lebih lucu lagi sebenarnya ya.
Bahwa tadi kan sudah pengacara.
Dari Bapak sudah mengatakan ada juga putusan yang menyebutkan ada nama-nama tersebut.
Ada tiga nama tersebut dari BAP sampai dengan putusan.
Putusan itu kan bentuknya adalah produk hukum.
Itu jelas mereka melakukan, motornya ada, masing-masing punya peranan.
Jadi peranan itu tidak dilemparkan, Mbak, kepada tiga DPO.
Mereka melakukan secara bersama sama.
Jadi ya kita tidak, itu tidak masuk di logika kita gitu loh.
Kalau ternyata memang betul bahwa seharusnya DPO itu ada 3 dan sekarang dianulir DPO itu menjadi satu.
Kita perlu ada BAP ulang.
Ya mungkin perlu ada peninjauan kembali dalam kasus itu.
Berarti kan pada saat itu bagaimana pertanggungjawaban atas kesaksian itu yang sudah inkrah.
Peranannya ada, nama namanya jelas, apa dia melakukan, apa sudah ada semua, Mbak.
Tiga nama DPO itu dari BAP sampai dengan putusan itu semua nama selalu ada.
Jadi kita harus minta pertanggungjawaban kepada siapa gitu loh kalau itu sampai hilang.
Kita akan dengarkan dulu pernyataan dari Hotman Paris soal 5 terpidana yang menyatakan bahwa bukan Pegi pelakunya.
Kalau kami mengatakan bukti hukumnya belum begitu kuat untuk menyatakan Peggy ini sebagai tersangka DPO.
Karena 5 dari terpidana yang sama-sama mengaku melakukan tidak membantah Pegi terlibat.
Jadi 6 orang terpidana itu sudah di BAP dalam minggu-minggu ini.
Lima mengatakan Peggy tidak terlibat.
Korban maupun kuasa hukum menolak pernyataan dari penyidik Polda Jabar yang menyatakan bahwa dua DPO tersebut adalah fiktif.
Terlalu cepat untuk mengatakan itu.
Oke, jadi dianggap terlalu cepat untuk menyatakan bahwa Peggy itu adalah pelakunya.
Langkah selanjutnya Pak Tony, pra-peradilan kah?
Nah, cuma mau kami sampaikan dulu ya.
Jadi tim kuasa dari Peggy ini menghubungi Pak Rudi ya.
Ini adalah bukti pembayaran gaji pada waktu tahun 2016, Bu.
Di sini ada tanggal 26 Agustus 2016, Bu.
Kan gajiannya setiap minggu, Bu, ya, kalau kuli bangunan itu.
Nah, 26 Agustus 2016 ini ada gaji masih sekitar 5.300.000 ini Bu ya, Kasbun.
Nah, kemudian tanggal 2 September, nah kan 7 hari, Bu.
September 2016 ini masih 5.300.000 lagi ya.
Nah, ini masih 8 orang karena memang bekerjanya itu 8 orang ya.
Mas Bondol, termasuk Peggy Setiawan.
Ini yang diberikan oleh bapaknya yang masih disimpan karena tim kami meminta kepada bapaknya itu bukti terkait.

Nah, kemudian langkah hukumnya ada dua yang sebelum di persidangan.
Pertama, kami mencoba ingin jelas Peggy Setiawan itu Peggy Perong atau bukan.
Dan bagaimana penyidik mengatakan bahwa menentukan bahwa Pegi Setiawan itu adalah Pegi Perong.
Nah, ini kami minta dibuka secepatnya. Kalau tidak, maka kami akan melakukan upaya untuk mengajukan gelar perkara khusus.
Yang kedua, kami akan mengajukan pra peradilan.
Nah, khusus ini ya kami akan ajukan ya, insya Allah paling lambat hari Jumat kami ajukan.
Kita tunggu nanti proses pra-peradilannya berjalan seperti apa, kita akan kawal kasusnya.
Terima kasih Pak Tony, Pak Suharsono, Mbak Dewi di Sapa Indonesia Malam. Sehat-sehat selalu.